Dari kedua tokoh ini mempunyai.
Hubungan yang sudah terjalin erat.
Sudah lama, dua sahabat lama.
Yang bertemu tadi juga.
Ditemani beberapa senior seperti.
Dan saya rasa hari ini.
Silaturahmi yang sangat baik.